Satreskrim Polres Tulungagung menangkap Rohmat Kurniawan, warga Desa Serut, Kabupaten Tulungagung.
Yang menjadi admin akun media sosial Puji Ati Jumat kemarin.
Akun tersebut kerap mengunggah informasi yang tak bisa dipertanggungjawabkan.
Kebenarannya, sejumlah pejabat di Tulungagung juga menjadi sasaran fitnahnya.
Dari tangan tersangka, polisi mengamankan barang bukti handphone, modem, dan laptop yang selama ini ia gunakan.
Berdasarkan hasil pemeriksaan sementara, tersangka mengakui seluruh perbuatannya.
Tersangka mengaku bahwa status yang dibuatnya merupakan pesanan dari sejumlah orang.
Polisi juga telah memeriksa lima orang saksi.
Mereka diduga ikut berperan dengan memberikan data yang tidak bisa dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Meski begitu, polisi baru menetapkan satu orang tersangka.
Yaitu pemilik dan admin akun Puji Ati, Rohmat Kurniawan.
Polisi masih memburu otak di balik akun penyebar hoax.
Yang telah beroperasi selama hampir satu tahun.
Di mana akun tersebut menyampaikan atau menginformasikan.
Atau menyebarluaskan di antaranya pencemaran baik.
Kemudian ujaran-ujaran kebencian.
Kemudian bisa juga dikatakan menyampaikan fitnah-fitnah.
Karena apa? Informasi yang disampaikan itu hampir semuanya tidak ada dasarnya.
Jadi dia asal menulis kemudian diupload.
Dan langsung saja saya sapa Kapolres Tulungagung, AKBP Taufik Sukendar.
Selamat malam Pak Taufik.
Assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam Pak Taufik.
Pak Taufik, terkait dengan penangkapan pemilik dan admin akun Puji Ati.
Apakah sudah didalami motif yang melatar belakangi ataupun ada indikasi lain?
sehingga terkait dengan penangkapan pemilik dan admin akun puji ati
Apalagi yang terkesan pesanan seperti ini.
Dari sejumlah orang yang dianggap menggunakan akun ini untuk menyebarkan berita-berita kebohongan.
Ya, ini untuk motif masih kita dalami lebih jauh lagi.
Kalau dari motif awal kan yang diakui oleh tersangka.
Dia mengupload berita-berita tersebut atas dasar perintah dari seseorang.
Jadi bukan murni yang.
Menulis hal tersebut.
Tapi atas dasar informasi dari orang lain untuk dia upload.
Ya, berarti Pak Taufik dalam tanda kutip dia menerima bayaran untuk membuat sebuah informasi.
Yang kemudian disebarkan melalui akun Pujiati tadi.
Apakah di sini memang sudah ada informasi terkait dengan identitas?
Siapa pemesan dari informasi-informasi tersebut?
Untuk hal tersebut masih kita dalami.
Karena kita tidak mau.
Terburu-buru untuk menetapkan sebagai tersangka lainnya.
Kita masih membutuhkan data-data, keterangan-keterangan yang perlu kita.
Ya, Pak Taufik, terkait dengan informasi adanya pesanan.
Ya, kami mohon maaf hubungan informasi tadi percakapan dengan AKBP Taufik Sukendar.
Selaku Kapolres Tulungagung terkait dengan adanya akun yang menyebarkan berita hoax.
Kita berlanjut ke informasi berikutnya.
Terkait penyebaran berita hoax, Presiden Jokowi telah lama bersabar mengenai berita hoax tentang dirinya.
Terutama mengenai tuduhan bahwa dirinya PKI.
Saking kesalnya, Presiden ingin mencari dan menabok pihak-pihak yang menyebarkan berita hoax.
Yang menyatakan dirinya PKI atau antek asing.
Hal ini disampaikan Presiden saat membagi sertifikat tanah untuk masyarakat di Lampung Tengah.
Ya Pak, dilihat di medsos.
Presiden Jokowi itu PKI.
Seperti itu. PKI itu dibubarkan tahun 65, 1965, 1966 dibubarkan, udah bubar.
lahir saya itu tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Berarti umur saya baru 4 tahun.
Dilihatkan, nah, media sosial seperti ini.
Itu adalah DNID, baru pidato.
Itu tahun 1955 dia pidato ini.
Diana Edit Ketua PKI, pidato tahun 1955, pidato.
Lah kok saya ada di bawahnya?
Ini yang kadang-kadang, aduh, mau saya tabok orangnya di mana saya cari betul.
Saya ini sudah 4 tahun digini-gini ini sabar, sabar ya Allah, sabar, sabar, sabar.
Ya, kita kembali akan menghubungi AKBP Taufik Suhendar.
Selaku Kapolres Tulungagung.
Pak Taufik, saya ingin kembali lagi menanyakan terkait dengan penangkapan.
Salah satu admin penyebar berita hoax Pujiati di Tulungagung.
Apakah ada informasi terkait dengan pemesan?
Terutama pihak-pihak lain yang menggunakan jasa admin dari akun Puji Ati ini.
Untuk menyebarkan berita-berita berbohong.
Ya, selamat malam Pak Taufik.
Selamat malam, Mas.
Ya, Pak Taufik, menyambung percakapan perbincangan kita.
Tadi, apakah memang sejauh ini sudah ada informasi terkait pihak-pihak yang memesan?
Untuk menyebarkan berita-berita berbau hoax melalui akun Pujiati, Pak?
Untuk data tersebut sudah ada beberapa orang yang kita curigai.
Namun demikian kita masih butuh keterangan-keterangan saksi-saksi.
Untuk lebih menguatkan hal tersebut.
Sehingga nanti apabila sudah cukup bukti.
Baru kita bisa sampaikan kepada masyarakat.
Iya, Pak Taufik, mungkin Pak Taufik bisa menceritakan kepada kami.
Bagaimana sebenarnya cara kerja dari akun ini?
Sehingga akhirnya terungkap adanya informasi hoax.
Tidak berdasarkan fakta dan meresahkan masyarakat.
Apakah sebelumnya sudah ada laporan dan sejauh mana, Pak?
Impact-nya daripada akun ini, Pak, di Tulungagung?
Jadi akun ini mengupload data-data atau berita-berita.
Yang cukup meresahkan masyarakat.
Dan salah satu korban daripada upload dari informasi dari akun tersebut.
Ada indikasi pengancaman terhadap seseorang.
Sehingga dari orang yang merasa terancam dengan adanya akun tersebut.
Melaporkan kepada kami untuk bisa ditindaklanjuti atas.
Kami bertindak untuk melakukan atau mengamankan yang bersangkutan.
Berarti Pak Taufik, ini tidak hanya sekedar pelanggaran Undang-Undang ITE.
Tapi juga ada hukum pidana di sini karena ada ancaman terhadap warga.
Yang mendapatkan informasi hoax ataupun aksi ancaman ini seperti apa, Pak?
Iya, betul sekali.
Jadi pengancaman, namun demikian pengancaman tersebut.
yang diperlukan oleh pdi
Menggunakan media sosial atau tindak pidana terkait dengan elektronik.
Sejauh ini berapa banyak Pak sudah melaporkan?
Merasa dirugikan terhadap akun Puji Ati ini, Pak?
Kalau yang dilaporkan secara pengaduan.
Kita ada dua LP, Mas, yaitu LP pada tahun
2017 dan juga LP pada tahun 2018.
Di mana LP 2017 yang bersangkutan menggunakan akun Facebook.
Atas nama Imam Insani dan pada tahun 2018.
Menggunakan akun Facebook atas nama Pujiati.
Baik, terima kasih Pak AKBP Taufik Sukendar.
Selaku Kapolres Tulungagung.
Selamat malam, Pak.